Ya, hari Jumat memang identik sekali dengan batik dan batik sudah menjadi ikon budaya Nusantara.
Nah, bicara tentang batik, ternyata ada cara yang harus dicermati saat mengenakan batik.
Karena salah memotong dan juga menjahit pola bisa mengubah makna yang terkandung dalam motif batik.
Masing-masing motif batik itu punya filosofinya tersendiri. Coba kita lihat liputannya.
Saat ini batik lazim dipakai banyak kalangan. Batik pun kini tampil dengan beragam warna dan corak, sehingga bisa membuat pemakainya tampil cantik dan apik.
Ya, menggunakan batik juga harus tepat agar tak mengubah makna.
Mulai dari batik tulis hingga batik printing, batik dari

Untuk acara formal atau undangan seperti pernikahan itu ada beberapa motif-motif batik yang pakem.
Jadi dalam arti kata, boleh nggak sih kita pakai ini untuk acara undangan, atau boleh nggak sih ini kita pakai untuk acara sedih atau melayat seperti itu.
Nah, seperti contohnya itu kalau keundangan.
Setiap motif batik memiliki filosofi tersendiri.
Seperti motif merak yang melambangkan keindahan jiwa, motif megamendung yang melambangkan kehidupan manusia secara utuh, motif Srikaton yang melambangkan kesuburan, motif pisan Bali yang melambangkan pertemuan, atau wahyu temurun yang melambangkan doa untuk keturunan.
Dari berbusana batik itu sendiri, prosesnya, proses dalam pembuatan si batik itu sendiri.
Jadi di mana kain batik itu terhampar di meja pembuatan, itu kita harus memikirkan harus adu manisnya.
Jadi kalau kita salah potong atau salah proses pola, itu kadang maknanya hilang.
Tahap pertama berbusana batik adalah pemilihan kain yang tepat.
Setelah memilih kain lalu ke tahap pengukuran, batik kemudian masuk ke proses produksi.
kain di pola sesuai
Kain dipola sesuai dengan model dan ukuran.
Proses pemotongan menjadi poin penting dan merupakan proses terumit.
Karena jika salah di awal, maka hasil akhir akan mengubah makna kain batik sesungguhnya.
Setelah itu, kain batik dijahit dan finishing.
Menurut saya batiknya oke ya, dipakai ke badan juga bagus.
Tapi datang ke sini bikin satu jadi banyak banget saya bikinnya.
Batik menjadi identitas bangsa Indonesia.
Warna dan ragamnya yang indah dengan motif syarat makna menjadikan batik sebagai salah satu warisan budaya Indonesia untuk dunia sejak 2009 silam.
Dian Permatasari, Bandung.
Wah, kalau saya sih lebih ke kalau pilih motif batik ya, warnanya aja.
Kalau bagus saya beli, ternyata.
Itu ya, harus tahu artinya dulu.
Kalau saya tergantung di mana tempat batik yang di.
Kalau ada diskon baru saya datang ke sana dan saya beli.